Termasuk motif Yosep yang diduga sebagai eksekutor pembunuhan.
Kondimen-kondimen yang di dalamnya atau toppingnya tuh lembut semua. Dan itu ngeblend jadi satu yang
Dan seterusnya akan kita kerahkan.
Berikan semangat kepada para perempuan yang ada tanah air sebagai Hari Kartini, Bu.
Sampai pertengahan Desember, Panca masih dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Itu sebabnya. Nah, tapi pertanyaannya bagaimana
Dan area lain di dalam taman.
Kemudian misalnya dari satu skincare ada peeling agent, misalnya alpha hydroxy acid, glycolic acid, salicylic acid.
Putri mereka dalam menapaki masa depan. Tim Liputan CNN.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa,
Kalau kita lihat misalnya yang sangat drastis tentu saja pada kebutuhan pokok.
Kita harus memberikan pemahaman kepada masyarakat bahwasannya gejolak nilai tukar yang saat ini terjadi.
Nah, ada pun sekali lagi terkait dengan konteks hak angket.
Ya, kalau Indonesia kan sebenarnya apa ya, surganya FOMO ya. Apa.
Dan bagi para orang tua mungkin yang melihat gejala-gejala mungkin yang menyerupai dengan hepatitis akut ini.
Sekolah negeri diincar lantaran biaya yang relatif terjangkau, namun terbatas pada zonasi dan kuota jalur masuk.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Sehingga kemudian masyarakat juga bisa memahami lebih jelas terkait dengan barang yang memang akan dibeli dari marketplace luar negeri.
Sesuaikan tren kecantikan ini, sesuaikan skincare atau treatmentnya dengan kondisi kulit, dengan tekstur dan segala macam.
Karena kalau misalnya sebenarnya bottom line-nya itu mereka itu terlihat cantik karena emang kulitnya sehat sih menurut aku ya.
Tampaknya kita akan berada di fase yang baik-baik saja dibandingkan dengan negara-negara lain.
Jangan sampai nanti pada saat ke sana ternyata dia tidak friendly kepada hal-hal tertentu.
Misalnya ya, ini juga terjadi di Amerika Serikat.
Jadi setiap hari saya memang gonta-ganti makanan gitu.
Begitu. Jadi ini mau baru aja mulai recovery, belum normal.
Nah, jadi edible flower saat ini memang sangat menguntungkan bisnisnya.
Kasus hepatitis akut berat ini kan masuk sebagai disease outbreak news ya di dalam sistem WHO.
Hal tersebut wajar karena sport massage termasuk dalam deep tissue massage.
Bahwa kami sebetulnya berharap ya kepada Mahkamah Konstitusi.
Tetapi dalam kualitas 5 kilo, kuantitas 5 kilo.
Karena kita menggunakannya untuk kembali kepada masyarakat.
Meskipun tingginya biaya hidup adalah salah satu penyebabnya.
Oh, kenapa tidak belanja gitu?
Mengingat kita kalau misalnya melihat dari negara tetangga seperti halnya Singapura yang hidup berhadapan dengan COVID-19.
Dia dapat barang dari mana, ada distributornya mana.
Saya bilang sekali lagi ini kaitannya dengan fungsi DPR.
Atau pijat yang berfokus pada lapisan lebih
Ya, usaha kolang kaling di desa ini telah ada sejak tahun 19.
Jadi jika mungkin dirasakan untuk yang efek maksimal.
Frekuensi kebakaran di Tambora itu cenderung sekarang ini lebih menurun seperti itu. Itu.
Pertama, emang kita harus penyedotan.
Salah satunya adalah penyediaan antigen rapid test saat tiba di Singapura.
Jadi bagus juga untuk sebagai spot foto-foto di sini.
Mas Emil diajak ngobrol nggak sama Mas Gibran? Enggak sih, enggak.
Langkah selanjutnya adalah menentukan durasi berlibur.
Ini menjadi perhatian gitu ya.
Karena memang distribusi ini harus dibuat packingnya dulu.
Wah, saya kembali kesulitan nih ketika berusaha membuat cekungan karena batu sangat keras.
Pengamat pendidikan Titik Handayani menilai, track record sekolah yang baik berperan dalam membangun perspektif pada orang tua.
Namun dalam eksekusi ini, termohon atau mantan suami Nur tidak menghadirkan sang anak.
Misalnya yang kita lakukan adalah agent itu benar-benar melakukan proses rekrutmen sampai menjadi SDM di dalamnya dan melaporkan setiap apa yang terjadi di dalam perusahaan itu.
Salah satunya adalah Golkar. Tetapi
Ini juga banyak banget teman-teman saya itu jadi speaker di Clubhouse.
Di salah satu kebun di daerah Cisarua, Bogor, Jawa Barat ini, penanaman edible flower dilakukan secara organik dan hidroponik.
Jadi luasnya luar biasa. Bentang alam ini lalu memengaruhi daya dukung kita terhadap selatan.
Kalau kita lihat saat ini data yang kami punya masih 40% ya.
Mantan managing director Bank Dunia.
Oke, Pak Roy, kenaikan harga dan juga kelangkaan beras yang ada di retail-retail ini sangat dikaitkan oleh masyarakat.
Saya kira nggak ada masalah karena itu adalah tergantung willingness to pay.
Tiba-tiba, bukan tiba-tiba ya.
Tetapi terjadi di banyak negara.
Supaya kemudian tidak menjadi spekulasi masyarakat.
Transisinya lancar dan pemerintah berikutnya bisa bekerja dengan baik.
Pada Senin lalu, lebih dari 36 rumah warga terendam banjir setelah hujan deras mengguyur kawasan tersebut.
Karena debit airnya tinggi, tidak seimbang dengan salurannya.
Apa betul itu? Apakah sebelumnya juga pernah ada dilakukan hal seperti
Menewaskan lebih dari 1.500 orang dalam beberapa hari terakhir.
Itu sudah wah, ruginya luar biasa itu. Ratusan.
Dengan tingkat kepunahan spesies tertinggi di dunia.
Ya, hingga sampai saat ini memang pemadaman listrik di jalur Gaza sudah hampir merata.
Selamat sore Mas. Alhamdulillah sehat.
Langsung saja saya sapa, selamat malam Mas Hanung dan juga Mas Redma, apa kabar?
Mereka merupakan warga perantau dari berbagai daerah di Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Yogyakarta.
Rumah Eli yang berada di RT 01 RW 03 Gang Nila, Kelurahan Cipameungpeuk, Kecamatan Sumedang Selatan, menjadi salah satu bangunan yang rusak cukup parah.
Jadi salah satu aspek kenapa terjadi PHK.
Kami juga mendorong LPI untuk terus melakukan inovasi dan koreksi.
Pertama mah semua awal-awal buka mah, kalau sop mah belum begitu banyak.
Naik kano bersama keluarga.
Fikri, kita juga melihat bagaimana anak-anak terdampak di sana.
Serta dapat melenggang maju ke ajang Olimpiade.
Yang kedua adalah kita mudik dan arus balik ini biasanya juga kita akan jajan begitu ya.
Agar UMKM dalam negeri bisa bersaing di pasar digital Indonesia.
Oh, oke. Jadi ini bukan pintu untuk penangkal petir begitu?
Apa adanya, tetap saja tidak terpercaya.
Dan misalnya di ruang bakar karburatornya kalau bisa ditutup juga gitu.
Di Undang-Undang Sistem Pendidikan Nasional kita kan sudah diatur lama.
Tidak hanya Gibran, Ahok juga mempertanyakan kinerja Jokowi selama ini.
Nah, kalau semuanya kita konversi menjadi listrik, maka kebutuhan BBM akan turun, kebutuhan subsidi BBM akan turun.
Muncul yang namanya defisit anggaran.
Tentu kita berharap Indonesia juga akan positif dan diperkirakan kita tumbuhnya 5,3.
Ya, pertama, perusahaan-perusahaan yang sebelumnya itu ada hype untuk digitalisasi.
Jadi kira-kira misalnya orang dari skin tone-nya dia kita bisa turunin satu atau maksimal dua.
Sekarang mereka mau tambahin kantong.
Ini menaungi para praktisi dan pakar.
Ternyata bisa menjadi ladang bisnis yang cukup menjanjikan.
Mengatakan bahwa skema daur ulang plastik yang dilakukan saat ini hanya menangkap sebagian kecil sampah plastik.
Ataukah malah menambah kompleks?
Bandung, termasuk para mahasiswa.
Maka sekarang sedang dibangun pelabuhan perikanan Gesing di selatan, di Gunung Kidul.
Pertama soal bagaimana DIY membangun kesehatan.
Dari 10 itu mana yang kira-kira kita nggak cocok.
Nah, balik lagi berbicara soal PPKM level 1 dan juga uji coba new normal.
Ya, jadi memang kalau kita lihat pasar sedikit hati-hati gitu ya, karena di akhir pekan lalu non-farm payroll US itu keluar data 336 ribu.
Sementara itu, agennya atau si detektif yang diterjunkan untuk melakukan penyelidikan diklaim berasal dari berbagai latar belakang.
Wayang kulit yang berada di Serambi Masjid Agung. Nah.
Kan saiki jam piro iki? Jam 4.
Menurut dokter spesialis gizi Rumah Sakit Melinda Bandung,
Maju ke masuk politik kalau emang nggak punya.
Itu kan memunculkan ketidakpastian di perekonomian global.
Pertama tentu seperti yang telah kami sampaikan bersama.
Apa yang menyebabkan terjadinya kekerasan ini?
Sehingga perlu packers dulu, di packing 5 kilo baru diantar ke gudang-gudang retail.
Yang mana yang bersesuaian dengan alat bukti yang lain.
Tempat manusia dan alam bisa berkembang.
Kami ini peritel, pedagang, pelaku usaha.
Sehingga kita juga tidak sedang ingin selalu berlindung dengan frase anomali.
Sehingga pelanggan juga ataupun pedagang mendapat keuntungan, tapi bukan menjadi beban dari biaya-biaya tersebut.
Through to the rest of the economy, and you.
Dan saya juga bicara dengan elit PDIP.